Pasukan Bayuni mulai terdesak.
Jangan-jangan Raden Atang tidak akan datang.
Apa yang harus kulakukan?
Menyerah sajalah.
Mohon ampun Nyimas, jika Anda berkenan, tolong ikut hamba untuk mengobati Gusti Ratu Kentring Manik.
Ampuni Mas, jika berkenan, tolong segera ikut hamba untuk mengobati Gusti Amuk Marugul yang sedang keracunan.
ampuni mas ihmat
ampuni mas ihmat
Aku.
ampuni mas r s
Orang sepertimu.
Sebaiknya mati saja.
Kau hanya menyusahkan banyak orang.
Aku sudah tidak tahan, Prasini.
Dayang, tolong berikan saja dia banyak minum garam.
Nanti dia juga akan sembuh.
Nikmati sajalah sakit.
Aku mohon belas ini.
Mas, ini air garamnya.
Kau saja yang berikan kepadanya.
Baik, Nimas.
Pasukan tidak akan mampu bisa melawan pasukan Pajajaran.
Kau tidak akan bisa mengalahkan pasukan Bayuni.
Pasukan Bayuni mulai terdesak.
Jangan-jangan Raden Atang tidak akan datang.
Apa yang harus kulakukan?
Menyerah sajalah.
Mereka sudah kewalahan.
Gimana nih, A?
Biarkan kami turun.
aku yang pertama
Raden, cepatlah. Apa?
Apakah aku tidak salah lihat? Dia.
Kau adalah penguasa yang jahat.
Apa yang kau lakukan kepadaku?
Kau
Kau akan mati!
Cepat obati aku.
Aku benar-benar tidak tahan menahan rasa sakit ini.
Kenapa, tunggu apa lagi?
Tapi hamba lupa untuk membawa obat.
Kau lupa membawa obat.
Bagaimana mungkin kau bisa kemari tanpa
Hamba sedang lapar.
Hamba akan segera makan.
Dan akan kembali.
Apa? Kau ingin mencoba mempermainkan aku?
Tapi hamba tidak bisa menyembuhkan orang.
Dalam keadaan perut yang lapar.
Kurang ajar kau.
Setelah putraku datang kembali.
Kau tidak akan bisa lolos.
Kau akan menerima akibatnya.
Ini memang balasan yang pantas.
Untuk orang jahat sepertimu.
Gusti Prabu, apa yang harus aku
Lakukan? Gusti.

aku harus melakukannya
Kau
Kau
Ibu sudah kembali ke istana.
Ibunda ke mana saja?
Aku mencari ibunda, aku mencemaskan ibunda.
Ibunda sudah membuatmu khawatir.
Jelaskan kepadaku apa yang terjadi, Bunda.
Ingin mencari Raimu Kian Santang.
Ibunda mencari Rai Kian Santang.
Saat ini Ibunda sudah kembali ke istana.
Apakah itu berarti?
Ibunda sudah mendapatkan kabar baik tentang Rai Kian Santang.
Ibunda belum mendapatkan kabar apa pun.
Tentang Raimu Kian Santang.
Ibunda ingin terus mencarinya.
Ibunda bertemu dengan ayahandamu.
Dan ayahanda menyuruh ibunda pulang ke istana.
Ayahandamu yang sedang mencari Raimu Kian Santang.
Ibunda bertemu dengan ayahanda.
Ayahanda Prabu bisa menemukan Rai Kian Santang.
Dia tidak menemani.
Abiasa kembali ke rumahnya.
Untuk menemui ibundanya.
Jangan ada yang disembunyikan dari ibu.

ibu nda akan selalu disini menemani ibu nda
yang ikut suaranya
saya melihat puran